Bagi para pecinta sepak bola tentu saja ada berbagai cara yang bisa dilakukan untuk mendukung sekaligus mengenang klub maupun tim sepak bola favoritnya ya.
Salah satunya pastinya adalah dengan mengoleksi kostum yang digunakan.
Seperti sebuah komunitas kostum sepak bola di Makassar yang mengoleksi kostum Liga Indonesia, Liga di dunia, hingga jawara Piala Dunia.
Salah satu kafe di kawasan Mall Ratu Indah Makassar ini disulap layaknya galeri kostum sepak bola.
Terdapat kostum Liga Indonesia seperti Semen Padang dan PSM Makassar.
Di antara koleksi ini ada kostum zaman Kalatama.
Selanjutnya dari Liga Italia seperti kostum klub Juventus dan AC Milan di beberapa musim kompetisi.
Tidak ketinggalan kostum Liga Inggris, antara lain Liverpool dan Manchester City.
Dan yang menjadi primadona saat ini adalah kostum tim jawara Piala Dunia mulai saat Piala Dunia 1966 yang dijuarai Inggris.
Lalu kostum Brasil kala menjadi kampiun Piala Dunia 1998.
piala dunia seribu sembilan ratus tujuh puluh seribu sembilan ratus sembilan puluh empat dan dua ribu dua
Kemudian Argentina jawara 1978 dan 1998.
Italia juara 1982 dan 2006.
Jerman Barat 1974 dan 1990, serta setelah Jerman bersatu pada 2004.
Selebihnya Prancis juara 1998 dan Spanyol juara 2010.
Para kolektor mendapatkan kostum-kostum ini.
Dengan berbagai cara, mulai berburu di dunia maya hingga mencari ke pasar tradisional.
Setiap kostum mempunyai nilai sejarah.
Paling unik ada yang saya dapatkan dari barang bekas ya.
Penjualan loak barang bekas, contohnya Brasil 2002 ini.
Jadi kebetulan dengan adanya komunitas baik di FB.
Media lainnya itu tidak hanya memberikan kita kesempatan untuk membeli atau menjual jersey.
Tapi ada edukasi ya.
Namun untuk merawat koleksi ini bukan hal yang mudah karena butuh perlakuan khusus.
Untuk perawatan jersey sendiri sebenarnya ada banyak macam.
Yang pertama mungkin yang paling fatal itu jangan bebas asap rokok dulu.
Yang kedua, harus sering-sering dijemur.
Karena untuk beberapa jersey tertentu itu sablonannya itu agak lengket.
Jadi harus dibedakin juga.
Nah, untuk yang lainnya sih yang penting save aja di lemari koleksi masing-masing.
Wadah pecinta kostum sepak bola baru didirikan secara resmi Januari 2017.
Namun mereka sudah lama berdiskusi dan bergabung di dunia maya.
Saat ini komunitas beranggotakan 54 orang dengan rata-rata koleksi ratusan kostum.
Grup di Facebook itu kita namanya Makassar Jersey Community.
Itu di sana sudah ada.
Tapi belum ada gathering.
Masih berupa online aja gitu.
Berupa sharing koleksi.
Ataupun kita bertanya mengenai teknis perawatan jersey.
Ataupun teknis bagaimana mendapatkan jersey yang kita inginkan gitu.
Tapi pada akhirnya sekitar tanggal 2 Januari 2017 kita benar-benar ngumpul.
Sebuah hobi koleksi berhias perburuan yang bisa menjadi sumber penghasilan alternatif.